Gedung tiga lantai di kawasan Ragunan, Jakarta Selatan.
Yang tadinya merupakan tempat menginap para pelajar luar daerah saat berwisata ke Jakarta ini.
Akan dijadikan tempat isolasi mandiri pasien COVID-19 tanpa gejala.
Selama 2 pekan pada April 2020 lalu,
Gedung milik pemerintah Provinsi DKI ini juga pernah difungsikan sebagai tempat menginap para tenaga medis yang menangani COVID-19.
Hingga 29 September pagi, belum ada pasien yang dirujuk.
Meski demikian, 76 kamar dengan kapasitas 152 pasien sudah siap digunakan.
Di lantai 1, masing-masing kamar memiliki luas 3 x 4 meter dengan dua tempat tidur ukuran single di dalamnya.
Terdapat pula televisi, pendingin udara, dan juga kamar mandi di bagian dalam.
Serta dilengkapi juga dengan meja dan lemari untuk menyimpan kebutuhan dari.
Saat menjalani isolasi mandiri. Nah, selain itu, pasien juga dilarang untuk keluar dari kamar terlalu jauh.
Maka dari itu, di depan setiap kamar terdapat sebuah meja yang nantinya difungsikan oleh petugas untuk menyimpan kebutuhan dari pasien saat menjalani isolasi mandiri.
Mulai dari makanan, minuman, sampai obat-obatan.
Selain kamar dengan dua tempat tidur, terdapat pula kamar dengan enam tempat tidur di lantai dua.
Pihak pengelola memastikan.
Setiap kamar diisi tidak lebih dari tiga orang.
Kalau yang 2 tempat tidur kita akan isi 1.
Dan masuk berbarengan.
Yang 6 bed.
Mengenai tim medis.
Akan siap tim medis di sini, disiapkan oleh Dinas Kesehatan.
Selain Geraha Wisata Ragunan,
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta mengaktifkan Graha Wisata Taman Mini Indonesia Indah dan Gedung Islamic Center Jakarta Utara.
Sebagai tempat isolasi mandiri yang disahkan dalam keputusan Gubernur nomor 979 tahun 2020.
Tentang lokasi isolasi terkendali milik pemerintah provinsi.
Mahardika Utama, Andika Suramanto,
Jakarta. Ini adalah.